Kita ke informasi selanjutnya.
Pintu juara Bali United tertutup setelah Bhayangkara FC dinyatakan menang WO atas Mitra Kukar.
Menyikapi hal tersebut, pelatih kepala tim Serdadu Tridatu, Widodo Cahyono Putra mengaku kecewa.
Kemenangan dramatis Bali United atas tuan rumah PSM Makassar pada 6 November lalu.
Seolah menjadi sia-sia setelah PSSI mengeluarkan pemberitahuan tentang kemenangan WO Bhayangkara FC atas Mitra Kukar.
Atas keputusan tersebut, peluang juara Bali United yang sudah di depan mata langsung sirna.
Pasalnya, Bhayangkara FC kembali menjadi pemuncak klasmen dengan selisih 1 poin.
Dan masih memiliki satu pertandingan lebih banyak.
Kondisi ini pun sempat membuat kecewa para pemain dan ofisial Bali United.
Namun Punggawa Serdadu Tridatu bertekad melupakan hal tersebut.
Dan bersiap melakoni pertandingan pamungkas melawan Gresik United di Stadion Kapten Iwayan Dipta.
Itu udah lewat lah, ya nggak diulang-ulang lagi. Saya kan kemarin sudah bicara itu beberapa kali. Ya, nah, sekarang lagi diurus dengan manajemen, kita serahkan aja.
kondisi ini pun sempat membuat kecewa para pemain dan ofisial bali united di stadion kapten iwa yandipta
Di media sosial, para pendukung Bali United akan menghitamkan Stadion Kapten Iwayan Dipta pada laga terakhir.
Sebagai bentuk kekecewaan terhadap keputusan PSSI.